Semua kejuaraan dunia ada di sini.
Yaudah kalau gitu Pak Ustadz, aku permisi dulu ya.
Anak itu lari secepat kilat.
Bos, kalau dari gerak geriknya itu mencurigakan, Bos.
Kalau dari suaranya sepertinya kayak ada yang meeting.
Bukan yang di laut itu namanya meeting, Bos.
Kalau lucu itu pelawak, bukan petinju.
Haikalnya udah ketemu belum?
Kita itu udah cari ke sana, ke sana, ke sana.
Ke sana, ke sana, ke semua tempat. Udah.
ke semua tempat udah kita cari
Haikal segala. Eh, Haikalnya jadi makin sedih kan? Ya maaf, lagian kan niat aku bukan mau ngerjain.
Dia, tapi mau menghibur dia. Lucu kan? Kamu aja ketawa. Eh, stop, stop. Bentar ya, teman-teman. Kan.
Haikal tuh lagi sedih. Soalnya orang tuanya wes gak ada. Emang. Terus gimana kalau kita menghibur
Haikal. Ih, sini sini sini. Tapi gimana caranya?
Gimana gimana? Setuju? Api tenan toh? Oh, kalau OS setuju aja. Tapi kalau Sobri gimana?
Sob, aku sih yes. Yes. Kalau aku sih yes juga. Yes, yes. Yes. Yes, no, yes. Lukman, Lukman. Menurut Lukman sih, Lukman lupa.
Bos, apa? Lihat tangannya, Bos. Kenapa tangan ente? Arah ke sana.
Bos. Tuh lihat santri pada mau ngapain tuh.
Wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah. Kita mesti cari tahu nih. Jangan sampai para
Santri lagi bikin siasat jahil.
Cecret, Bos. Ayo kita ke sana. Buruan. Ayo, Bos. Lewat sono. Sono belakang. Iya, Bos. Tadi mau sih jalan pintas biar cepet.
Dalamnya busuk. Assalamualaikum. Wah, apik tenan nih. Kan banyak barang-barang. Ha, tapi ide.
Apa ya? Kalau marawis mah udah. Terus kita harus nyari satu barang apa ya?
Nah, ini dia nih. Ismail, Ismail. Itulah.
Wapik tenan. Emang kamu Ndra tuh wapik tenan nemuinnya. Hah, gimana kok kita bikin idenya?
Tentang pelaut. Gimana? Setuju, setuju? Aduh, aduh, aduh. Ismail, Ismail dan Ismail. Pas banget aku udah nemuin barang.
Ini dia. Iya, aku udah nemuin ini. Teropong. Wih.
Iya, kok cuma kita orang yang menghibur Haikal sih? Kayaknya nggak selalu.
Kita ajak yang lain-lain aja yuk. Gimana? Bener banget, setuju banget, setuju, setuju. Idemu apik tenan, Sun. Nah, ya udah.
Yang lain, santriwati sama ustadz ustazah yang lain ya. Ya. Assalamualaikum. Kardus, tali. Nah, ini dia nih. Wah, apa tuh? Nah.
Ini cocok banget nih buat jadiin kapal laut. Ya nggak? Wah.
Sobri, kamu nemu apaan, Sob? Ya Sob, udah nemu belum?
Ya elah, sama topeng doang takut. Ini cuma topeng mainan doang kok. Tuh, tuh.
Harus, itu harus kita lakukan.
Yaudah kalau gitu Pak Ustadz, aku permisi dulu ya.
Anak itu lari secepat kilat.
Kalau dari gerak geriknya itu mencurigakan, Bos.
Kalau dari suaranya sepertinya kayak ada yang meeting.
Bukan yang di laut itu namanya meeting, Bos.
Ente lucu ya. Ente jadi tinju cocok ente.
Bos, kalau lucu itu pelawak bukan petinju.
Anta ya, bandel-bandel ya. Bener, Bos. Ya Allah, aneh waktu di Kairo, aneh kagak bandel begitu waktu kecil. Makanya.
Ane kalau punya anak, ane mau ajarin biar kagak nakal, biar patuh sama orang tua, biar bisa berguna bagi.
Nusa dan bangsa. Intinya bos ya, biar jadi anak solehe, soleha dan soleha. Maksudnya soleh dan soleha bos ya. Waduh, waduh. Si bos pakai dilempar segala.
Jadi gitu loh Ustadz, Ustazah. Aku tuh sama temen-temen mau ngambil barang-barang di
Gudang yang bisa membuat menghibur Haikal. Lebih wapik tenan lagi kalau teman-teman semuanya mau.
Membantu menghibur Haikal juga. Haikal kan lagi sedih. Jadi kita tuh berniat mau membantu Haikal.
Biar Haikal tuh gak sedih lagi.
Gitu loh. Jadi gimana Ustadz? Ustazah? Gitu ya. Iya. Itu niatnya sih bagus karena itu menunjukkan.
Rasa empati kita kepada saudara kita yang sedang bersedih. Ustadz sih setuju sama itu. Nggak tahu kalau.
Kalau ustazah sih setuju, tapi yang ustazah bingung gimana caranya kita ngehibur Haikal.
Oh yes. Jadi gini loh. Taruh ini nih sang.
Main Simon, saya demen pembalap dulu. Namanya Simon PI. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakep banget, cakep banget. Malah diri di sini, bukannya di gerbang sono, jagain. Tak kalau ada tamu datang.
Nggak tahu tamu. Waduh, waduh, waduh, waduh. Datang-datang ada angin apa kagak, Toto. Plak, plak, plak, plak. Udah kayak tasan ceplik. Nih.
Saya baru banget dapat burung tuh, warnanya kuning. Saya namain Simon, sebab saya demen sama pembalap namanya Simon P.
Ih. Wah, ilah. Tanya tuh burung, emang mau ditangkap sama situ? Tuh. Untungnya ada yang bulbul. Coba kalau
Sama Pade itu jadi ziarah kubur emaknya. Lah jadi. Kita juga terus dia pulang tuh, Pade. Ya bukan, ini udah jam segini.
Sumanan. Ya, bagaimana?